Melalui akun Twitter BEM UI_official dan situs resmi BEM UI pada Sabtu 26 Juni lalu,
Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Indonesia mengkritik Presiden Joko Widodo.
Dalam cuitannya, BEM UI mengunggah foto Jokowi yang sudah diedit dengan background gambar bibir lengkap dengan mahkota raja.
Orang nomor satu Indonesia itu dianugerahi gelar The King of Lip Service.
BEM UI menilai Jokowi kerap mengobrol janji manis karena tidak selaras dengan kenyataan.
Sehari setelah BEM UI mencuit, Aliansi Mahasiswa Universitas Gadjah Mada Yogyakarta pun ikut memberikan gelar kepada Jokowi.
Tak tanggung-tanggung, melalui akun Twitter @UGMBergerak, Aliansi Mahasiswa UGM menobatkan tokoh sekaligus mantan alma mater kampus ternama di Yogyakarta itu.
Sebagai juara umum lomba ketidaksesuaian omongan dengan kenyataan.
Dikutip dari Detikcom, Sekjen Partai Persatuan Pembangunan Arsul Sani menyebut
Presiden Jokowi dalam dua periode ini sedang berusaha memenuhi janjinya pada masa Pilpres.
Tokoh partai berlambang Ka'bah itu pun mengungkapkan apa yang belum dipenuhi Jokowi.
Ada yang sudah bisa tentu beliau penuhi, ada yang sedang dalam proses untuk dipenuhi, dan ada yang memang belum dipenuhi. Ya. Nah, yang belum dipenuhi ini yang sering kemudian dipersepsikan sebagai sebuah, katakanlah ya, kebohongan.
Padahal bisa jadi belum dipenuhi itu karena satu saatnya memang belum sampai ya untuk dipenuhi satu masalah itu.
Yang kedua, ya bisa jadi sedang dalam proses pemenuhan. Dan yang ketiga mungkin memang saatnya harus dipenuhi sekarang tapi tidak bisa dipenuhi.
Khususnya yang terkait.
Dengan soal-soal perekonomian dan sosial lainnya karena memang keterbatasan ya.
Di sisi lain, partai non-koalisi pemerintah PKS ikut berkomentar.
Ketua DPP PKS Mardani Alisera meminta pemerintah dan para pendukungnya mendengarkan serta menerima kritik, salah satunya dari mahasiswa.
ketua dpp pks mardani alisera meminta pemerintah dan para pendukungnya mendengarkan serta menerima kritik salah satunya dari mahasiswa
Seperti diketahui, buntut dari kritik tersebut, Rektorat UI memanggil BEM UI pada Minggu 27 Juni.
Pihak kampus beralasan pemanggilan ini merupakan bagian dari pembinaan kemahasiswaan.
Belum diketahui hasil pertemuan pihak kampus.
Dengan mahasiswa yang tergabung dalam organisasi BEM tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.